Ya, bus Transjakarta melintasi koridor 13 yang memiliki rute Kapten Tendean hingga Ciledug.
Telah beroperasi sejak Agustus tahun lalu.
Rute baru ini diharapkan bisa mengurangi kemacetan dan berikut adalah fakta tentang koridor 13.
Yang akan disampaikan oleh rekan saya Iqbal Kurniadi.
Halo pemirsa, jalur Transjakarta Koridor 13 resmi beroperasi sejak 13 Agustus 2017.
Jalan layang yang menghabiskan dana 2,3 triliun rupiah ini diharapkan dapat mengurangi kemacetan.
Yang hampir setiap hari terjadi di sepanjang Jalan Ciledug Raya hingga Jalan Tendean.
Ya, kemacetan memang selalu identik dengan Jakarta.
Namun bukan berarti bahwa pemerintah menutup mata begitu saja.
Karena saat ini pemerintah sedang membangun jalur LRT dan juga MRT untuk mengatasi kemacetan ini.
Ya, berbicara tentang
Jalan Layang Koridor 13 memang memiliki panjang 9,3 km yang membentang dari Jalan Kapten Tendean hingga Jalan Ciledug Raya.
Nah, dari Jalan Ciledug Raya ini nantinya bus Transjakarta ini akan berakhir di Kompleks Puri Beta Tangerang dengan menggunakan jalur reguler.
Busway layang ini dilengkapi ada 12 halte.
Mulai dari halte Adam Malik yang ada di ujung sana hingga Tendean yang ada di ujung kiri saya.
Nah, dari halte Tendean.
Inilah bus Transjakarta akan berputar menuju Terminal Blok M.
Pihak Transjakarta menyediakan ada 100 bus untuk melalui jalur ini.
Ketersediaan bus yang cukup besar diharapkan bisa menampung 24.000 penumpang setiap harinya.
Jalur Ciledug Tendean yang biasanya ditempuh 1 hingga 2 jam pada jam sibuk.
Kini hanya dicapai 20 hingga 30 menit saja.
Dan saat ini bus Transjakarta Koridor 13 beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga pukul 7 malam.
Nantinya koridor 13 ini juga akan terhubung dengan jalur MRT Lebak Bulus MH Thamrin.
Serta jalur LRT yang berasal dari Cibubur dan juga Bekasi.